Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Bulan suci Ramadan ini biasa disebut dengan bulan feminin.
Bulan kepengasuhan.
Bulan berkasih sayang.
Sementara 11 bulan yang lain itu lebih menonjol unsur-unsur maskulinnya.
Bulan suci Ramadan ini kita tampil sebagai orang-orang yang lebih feminin.
Keseimbangan antara maskulin feminin dalam dunia spiritual kita ini sangat penting.
Agama saudara kita yang di Cina klasik itu menggunakan istilah yang yin.
Dalam dunia Kabbalah, tasawuf Yahudi.
Menggunakan istilah Sefirot dan Ein Sof.
Nah, kita pun juga dalam Islam.
Ada Jamaliyah dan ada Jalaliyah.
Jamaliyah itu kelembutan.
Jalaliyah itu ketegaran.
Kombinasi antara Jamaliyah dan Jalaliyah ini sangat penting.
Energi maskulin feminin itu.
Perlu menyatu dalam rangka terciptanya keseimbangan.
Dalam kehidupan mikrokosmos anak manusia pun juga sangat penting.
Kehidupan rumah tangga tanpa ada keseimbangan itu juga akan berpotensi melahirkan persoalan kekeluargaan yang fatal.
Makanya itu pada kesempatan yang sangat berbahagia ini.
Mari kita menjadikan bulan suci Ramadan untuk merevisi.
Ya, tatanan rumah tangga yang selama ini kita bangun.
Mungkin di antara kita para pemirsa.
Ada yang rumah tangganya tidak tenang, tidak tentram.
Bermasalah, apalagi dalam zaman krisis seperti sekarang.
Dengan hadirnya COVID-19 seperti ini.
Banyak sekali perceraian terjadi di mana-mana.
Banyak broken home.
Berantem satu sama lain sesama bersaudara.
Karena faktor ekonomi itu bisa menjadi faktor yang sangat penting.
Sebagai pemicu terciptanya rumah tangga yang bermasalah.
Dalam posisi bulan suci Ramadan ini.

Sangat tepat waktu bulan suci Ramadan datang.
Untuk menyebarkan hati-hati yang gundah.
Untuk melembutkan hati-hati yang keras.
Untuk meluruskan pikiran yang bengkok selama ini.
Dan untuk memutihkan jiwa-jiwa yang gelap.
Bulan suci Ramadan ini kita ditolong oleh Allah.
Hadirnya bulan suci Ramadan dalam situasi pandemi seperti ini.
Sepertinya adalah obat mujarab.
Untuk merajut kembali rumah tangga yang sedang berantakan.
Merajuk kembali keluarga-keluarga yang sedang bermasalah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah.
Salah satu tanda-tanda kekuasaan Allah ialah.
Allah menurunkan kita pasangan-pasangan. Mawaddah, warahmah, dan sakinah.
Jadi begini maksudnya ayat ini.
Semua orang yang berumah tangga mendambakan keluarga sakinah.
Keluarga sakinah itu adalah keluarga yang tenang.
keluarga yang tenang dan tenang
Keluarga yang damai, tentram, akur, damailah.
Bagaimana merumuskan, bagaimana mencapai keluarga sakinah itu?
Coba perhatikan undangan-undangan perkawinan itu kan selalu ada undangan.
Selalu ada ayatnya kan.
Allah menurunkan, menciptakan makhluknya itu berpasang-pasangan.
Segala sesuatu itu diciptakan berpasang-pasangan kan.
Ada laki, ada perempuan.
Nah, rumus untuk meraih keluarga sakinah.
Kombinasikan komposisi antara cinta rahmah dan cinta mawaddah.
Cintanya seorang istri.
Kenapa cintanya seorang istri?
Itu betul-betul cinta tanpa
cinta yang sangat berpengalaman
cinta yang sangat berpengalaman
cinta yang sangat berpengalaman
cinta yang sangat berpengalaman
cinta yang sangat berpengalaman
coba bayangkan perempuan sedang menyusui bayinya
Sedang menyusui bayinya.
Jam berapa malam pun juga kalau bayinya kelaparan.
Dia bangun, 2-3 kali bangun semalaman itu.
Suaminya ngorok di samping kanan kirinya itu enggak.

Cinta mawaddah itu cinta rasional, cintanya seorang.
bukanlah mencintai seorang anak itu
Bukanlah mencintai seorang anak itu.
Setiap uang jajannya dipenuhi.
1 juta satu hari.
sekalipun kita kaya jangan memberikan kita banyak uang
Memberikan uang yang banjir terhadap anak yang baru dewasa seperti itu.
Bisa masuk ke narkoba, bisa masuk ke nakalan remaja.
Itu bukan membina anak, bukan mendidik anak, mencelakakan anak.
Karena itu komposisi cinta mawadah dan rahmah itulah nanti akan melahirkan cinta sakinah, keluarga sakinah.
Saya ulangi, komposisi mawaddah, cinta yang rasional.
Dan rahmah, cinta yang sangat-sangat emosional, sangat diperlukan guna menciptakan keluarga sakinah.
Dalam hal apa kita mengedepankan cinta rahmah?
Dalam hal apa kita mengedepankan cinta mawaddah?
Sangat ditentukan oleh kecerdasan kita masing-masing.
Karena itu para pemirsa, mari menciptakan bulan suci Ramadan ini.
Untuk merajuk kembali persoalan-persoalan yang selama ini muncul di dalam lingkungan keluarga kita semuanya.
Mungkin kita selama ini terlalu emosi.
Kurang rasional. Atau terlalu rasional, kurang emosinya.
Saya ingatkan kepada kita semuanya, apabila rasio yang mendirect menuntun sebuah rumah tangga itu akan mentok.
Ada sesuatu yang tidak masuk akal, tapi terpaksa harus kita jalani.
Anak kita sakit, ibunya juga sakit di rumah.
Sepenting apa pun rapat itu tinggalkan.
Anak kita tak akan tergantikan oleh keluarga itu.
Maka itu, insya Allah mudah-mudahan bulan Ramadan ini akan menciptakan suatu kerukunan rumah tangga.
Yang sangat permanen berkat bulan suci Ramadan ini.
Demikian para pemirsa.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.